Dik, kenapa tuh?
Temen lu noh, bantuin.
Adalah, waduh.
Udah, kenapa sih?
Kenapa itu dia?
Kali dia udah capek.
Pengen jadi presiden.
Kok hilang ya?
Mana perginya ya?
Tadi perasaan ada di sini ya.
Tapi kok nggak ada?
Hantu beneran lagi ya.
April. Aduh.
Pakai tabrak-tabrak segala.
Saya lagi buru-buru.
Kamu tuh kenapa sih kok lari-lari ketakutan gitu?
Saya lagi dikejar-kejar sama hantu budek, Pak RT.
Hantu budak gimana?
Eh, hantu budek itu kerjaan bapak kamu.
Hei, Pak RT.
Udah mendingan percaya aja.
Itu pasti hantu budek beneran.
Ini hantu budok benerannya, Pak RT.
Hantu buduk benerannya lagi ngamuk, Pak RT.
Tadi.
Saya dicekik sama hantu buduk beneran itu.
Tolong selamatin ayah.
iya pak rt mending kita cek ke sana yuk
Hei, Bu RT, Pak Ranti.
Para.
Eh,
Gitu, Pak RT.
Pak RT, Ibu Ranti.
Sekarang kita pulang aja yuk.
Kok pulang Bu Messi, gimana sih?
Ini teh kan si Dido lagi minta bantuan.
Nanti kalau misal Ibu Ranti dicekek juga sama.
Dijambak cakar cakar cakar begitu.
Masuk di bawah alam baka.
Bu Messi, sebenarnya apa sih yang diributin?
Emangnya Ibu Messi lagi ngerebutin si hantu budek ya?
Ih, siapa yang rebutan hantu budek?
Ngedengarnya cuma setengah doang sih. Ah.
Nah, gini aja.
Mendingan lu Bang Dikdor, lu urusin tuh saudara lu.
Maksudnya kan sama-sama budek tuh.
Ya udah kalau gitu nanti saya temenin ya, Bu Messi.
Ngomong udah pada nggak jelas.
Udah mendingan sekarang Dik sama Dor panggil polisi.
Sisanya ikut saya ke rumahnya Pak Romi.
Ya Allah, Pak Romi.
Itu kasihan amat Pak Romi.
Ayah, bangun ya.
Ini pasti semua ulahnya hantu budeg.
Gak apa-apa ya.
Tadi Bella, April sama Ali lihat hal yang aneh.
Aneh gimana maksudnya?
Dua anak buahnya Pak Romi jatuh babak belur.
Tapi gak tahu siapa yang lakuin.
Iya, kayak Pak Romi.
Anak buahnya itu pingsan.
Ya udah kalau gitu.
Pak.
Ya, bangun ya.

Katanya pingsan.
bangun paraparamu mukbang
Tolong, tolong, tolong.
kayak ada nanti jadi
Dido, tolongin aja, Dok. Dok, tolongin aja, Dok. Ayo. Dido.
Teman, aku minta maaf ya soal perbuatan ayahku ini. Padahal aku nggak setuju kalau
Ayahku kayak begini. Nah, coba itu. Aku juga udah berusaha ngingetin ayahku, tapi ayahku nggak mau dengerin.
Aku. Ya, Dok, aku ngerti kok. Kamu cuma nurutin apa kata ayah kamu aja. Dido, sekarang teh kan ayah.
Nggak ada di rumah. Terus nanti kamu sama siapa tuh, Dido? Aku tinggal sama nenek aku aja, Tante.
Ya udah kalau ada yang ngurusin, tapi Dido janji ya jadi anak yang baik, jangan nyusahin nenek kamu ya.
Dido. Iya. Iya, Tante. Oh iya, Dok. Kalau ada apa-apa kasih tahu aku aja sama teman-teman aku, pasti.
Temen-temen aku bantuin kok. Ya kan teman-teman? Iya dong. Iya dong. Iya. Setuju kali. Makasih ya teman-teman.
Sama-sama, Dok. Ya sudah. Sekarang sudah terbuktikan kalau setan budek itu sebenarnya tidak ada. Iya. Dan
Angkot saya sudah kembali bisa beraksi lagi. Alhamdulillah. Kalau begitu, kalau semuanya sudah.
Normal. Bagaimana kalau Pak RT traktir kita semua? Oke, setuju?
Juga cukup buat saya lagi diet.
Bek sendirinya Bu Messi. Ya, bagus. Coba. Ayo Bu Messi makan. Makan tunggu.
Nggak seneng yang gini-gini, nasi padang nggak?
Saya nggak bisa makanan.
Tisunya makan tuh.
Itu mejanya dong.
Rayap dong. Udah nggak usah gitu, nggak usah dikasih makan.
Ayo Zara, masukin itu buat besek.
Eh, bungkus mulu.
Niatnya gue tuh mau diet.
Gue misi dulu ya.
Ada yang ketinggalan, Bang.
Handphone ketinggalan di pos hansip.
Yaudah sana.
Tinggal dulu ya. Cepetan.
Ayo jadi wong jangan pikun.
Aduh, oh, tadi nggak ada.
Mandi, jangan lama-lama.
Ntar kehabisan lo.
Ketinggalan segala lagi handphone.
Kenapa diem situ?
Bukannya gabung dah, makan-makan di situ.
Oh, no makan no.
Ditraktir Pak RT.
Lumayan, makanan gratis, enak tau.
Dia budek ya.
Sama kayak teman gue.
Ono makan, Bang.
Ditraktir Pak RT gratis.
Ini yang dibilang.
Setan budek deh.
Bang Dik, kenapa tuh? Hah?
Temen lu noh, bantuin.
Udah, kenapa sih, Dik?
Kenapa itu dia?
Kali dia udah capek.
Jadi hansip, pengen jadi presiden.
Kali. Jauh banget. Jauh banget.
Cita-cita Pak Rete, Bu Messi.
Mungkin dia pengen tidur.
Nggak gaya-gayaan aja dia tidur di situ.
Biar kita perhatiin semuanya.
Udah makan lagi aja, makan.
Udah tahu muka dia serem.
Gak usah teriak dong.
Kenapa sih lo?
Gue ngeliat hantu, Bang.
Mendingan kita seret aja yuk.
Ya wis, lu megang kakinya, gua tangannya.
Lu pegang situnya.
Gue jalan sendiri ah.
Aduh, ditolongin malah ke sana.
Dik.